Dan kita akan lihat bagaimana sejumlah titik lain di arus balik kali ini. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di pintu tol Cileunyi, Jawa Barat.
Kita akan pantau seperti apa di sana. Silakan Zai, dari pantauan Anda bagaimana ruas pintu tol Cileunyi di menjelang puncak arus balik Lebaran tahun ini?
Baik, terima kasih Reinhard. Selamat sore. Saat ini saya berada di pintu tol Cileunyi, Bandung, Jawa Barat.
Sejak Jumat kemarin, tepatnya dari pukul 10 pagi menjelang waktu sholat Jumat, kendaraan yang melakukan arus balik menuju ke kotanya masing-masing sudah nampak terlihat.
Kemudian ada penurunan ketika waktu sholat Jumat. Namun pukul 2 siang hingga pukul 8 malam kemarin, kendaraan yang melakukan arus balik di pintu tol Cileunyi jumlahnya terus mengalami peningkatan.
Tercatat kemarin kendaraan yang masuk ke pintu tol Cileunyi di shift 1 saja berjumlah 10.
460 kendaraan yang masuk ke pintu tol Cileunyi. Sedangkan untuk hari ini terhitung dari pukul 6 pagi sampai pukul 14 siang tadi atau shift 1, jumlah kendaraan yang masuk melalui pintu tol Cileunyi tercatat sudah 14.193 kendaraan.
Itu artinya ada penambahan lebih dari 4.000 kendaraan yang masuk melalui pintu tol Cileunyi. Sedangkan untuk kendaraan yang keluar, jika kemarin pada shift 1.
Terhitung 12.127 kendaraan, namun untuk hari ini ada penurunan 10.328. Jadi artinya untuk kendaraan yang keluar pintu tol Cileunyi jumlahnya semakin berkurang.
Namun untuk kendaraan yang masuk melalui pintu tol Cilenyi jumlahnya semakin bertambah.
Dan selain itu, Reinhard, untuk mengantisipasi adanya penumpukan arus lalu lintas atau kendaraan, petugas dari pintu tol Cileunyi melakukan JKR atau
Jemput kendaraan, di mana petugas dari pintu tol Cileunyi memberikan tiket tol atau maksud kami kartu tol yang diberikan langsung kepada pengguna kendaraan agar tidak terjadi penumpukan.
Adapun untuk gardu tol yang dibuka untuk masuk di pintu tol Cileunyi ada 6 gardu, sementara untuk yang keluar ada 8 gardu yang keluar.
Selain itu, Reinhard, cuaca pada sore hari ini di kawasan Cileunyi, Bandung, Jawa Barat dalam kondisi cerah.
Namun ini seperti yang Anda lihat di belakang saya, kendaraan semakin sore semakin banyak yang masuk melalui pintu tol Cileunyi.
Namun perlu diwaspadai ada beberapa titik-titik kepadatan yang saat ini masih terus saja terjadi.
Di antaranya adalah mulai dari Tanjakan Gentong, di mana di Tanjakan Gentong sendiri memang sering kali kendaraan berat yang kecepatannya sangat lambat sehingga menimbulkan keterlambatan untuk kendaraan yang ada di belakangnya.
Selain di Tanjakan Gentong, kepadatan
Juga terjadi di wilayah Malangbong dan juga Limbangan.
Seperti yang kita tahu, Reinhardt, bahwa di kawasan Malangbong dan Limbangan itu merupakan ada pasar yang jumlahnya sampai sore hari juga masih tetap saja ramai.
Sedangkan untuk di wilayah Garut sendiri, ini petugas kepolisian dari Polda Jawa Barat, Polres Garut juga melakukan sistem buka tutup yang sifatnya situasional.
Mulai di kawasan Kadungora, Leles yang kemudian akan dialihkan ke Jalan Cagak.
Memang saat ini belum terjadi penumpukan kendaraan yang berarti di pintu tol Cileunyi.
Namun di pertigaan Cileunyi, kendaraan yang masuk dari arah Sumedang menuju ke pintu tol Cileunyi, terutama roda 4 ini sering kali terjadi kepadatan di sana.
Namun 200 meter sebelum pintu tol Cileunyi itu ada perputaran arus maksud kami, sehingga banyaknya kendaraan roda 2 yang melakukan perputaran arus menuju ke kota Bandung untuk melakukan perjalanan mudik.
Ini juga harus di.
sehingga ini juga harus diwaspadai
Selain itu, Reinhard, petugas kepolisian Dirlantas Polda Jawa Barat juga masih tetap bersiaga untuk mengatur lalu lintas.
Namun sampai dengan saat ini belum ada penumpukan kendaraan yang berarti.
Untuk Anda yang saat ini sedang melakukan perjalanan mudik, dihimbau untuk tetap berhati-hati dan tetap waspada di jalur yang sudah ditetapkan.
Saya kembalikan ke Anda, Reinhardt.
Baik, terima kasih Zayul Haq.
Artinya sudah mulai ada peningkatan volume kendaraan di ruas pintu tol.
Terima kasih Zayul Haq melaporkan langsung dari ruas pintu tol Cilenyi, Jawa Barat.